Pelaksanaan wisuda yang digelar secara virtual.
Menjadi momen yang ditunggu oleh Muhammad Nadif Nasrullah.
Mahasiswa jurusan Hukum Ekonomi Syariah IAIN Purwokerto.
Asal Desa Karangsari, Banjarnegara ini.
Namun jika mahasiswa lainnya mengikuti wisuda virtual di rumah,
Nadif justru mengikuti proses wisuda di depan makam ayahnya.
Nadif pun terlihat hikmat dalam mengikuti seluruh proses wisuda virtual ini.
Suasana haru terlihat saat temannya membantu memindahkan tali toga.
Menurut Nadif, hal ini dilakukannya untuk menjalankan amanah almarhum.
Sebelum meninggal dunia, tepat satu tahun lalu.
Sebelum meninggal dunia, sang ayah mengatakan ingin melihat anak bungsunya di wisuda.
Namun Tuhan berkehendak lain.
Sang ayah meninggal satu tahun lalu.
Di usia 66 tahun sebelum Nadif selesai kuliah.
Saya melaksanakan hanya di makam bapak.
Dan ini adalah salah satu bentuk saya mewujudkan keinginan bapak saya.
Agar bisa membanggakan kedua orang tua.
Dengan adanya gelar sarjana yang diperoleh oleh saya.
Semoga bapak saya yang sudah tidak ada bisa bangga terhadap diri saya di sini.
Sang ibu Sakinah yang berusia 67 tahun juga tidak bisa menemani wisuda putra.
Bungsunya di makam.
Lantaran medan menuju makam yang sulit.
Meski demikian, Sakinah merasa bangga sekaligus haru melihat anak terakhirnya wisuda.
Mudah-mudahan anak pertama aku minta mudah-mudahan jadi anak yang soleh.
Kedua kalinya jadi berguna bagi masyarakat.
saya sangat bersyukur
Nadif mengaku menyesal karena 2 minggu sebelum ayahnya meninggal,
Ia diminta pulang oleh sang ayah.
Namun saat itu kesibukan Nadif mengikuti berbagai kegiatan di kampus membuatnya tak bisa pulang.
Kepergian ayahnya juga terbilang mendadak, bukan karena sakit atau yang lain.
Nadif berharap ayahnya bisa ikut serta merasakan kebahagiaan anak terakhirnya.
bisa menjadi kebanggaan keluarga. Imam Ambarwoto, Banjarnegara.